Kebanyakan ngecap, kuping lu sepeng sendiri tau gak? Gimana, keren nggak? Biasa aja. Keren nggak? Biasa aja. Keren nggak? Biasa aja.
Botol kecap, kurang kedengeran. Biasa aja. Oh, suka, Fa, katanya, Fa. Wah.
Eh, ada satu lagi.
Perhatiin dong, apa yang berubah?
Gue udah punya Rara.
Dan gue gak mungkin.
Kamu jahat banget.
Maafin sama aku.
Kamu tau gak?
Kamu itu udah permainin perasaan aku.
Dan kalau kamu jadian sama Rara.
Mereka pasti mikirnya kamu bakalan mengkhianati mereka.
Urusan gue sama temen-temen gue.
Biar jadi urusan gue aja.
Lo gak usah ikut campur.
Lu bisa nemuin cowok yang lebih baik dari gue.
Lu pasti bisa dapet cowok yang lebih baik.
Dan bisa nerima perasaan lo sepenuh hati.
Kenapa jadi ribut gini sih hidup gue?
Ini gue siap-siap aja sekarang.
Ini gue udah pesen ojol sih.
Gue naik angkot kayaknya kalau ojol susah dapet pasti jam segini mah.
Ojol lu tuh baru dateng, baru aja gue mau.
Nih, lo yakin temen lo?
Bukan penampakan kan?
Di mana-mana tau gak?
Hantu serem bikin merinding.
Bikin merinding apa bikin jatuh hati?
Eh sorry ya, hati gue itu bukan hati KW.
Jadi gak gampang jatuh, catet tuh sana.
Alah, buktinya lo jatuh hati sama.
Hei, kerupuk kulit.
Lo gak sadar apa yang berubah di gue?
Sepatu juga tetap sama.
Perhatiin dong dengan baik.
Kepekaan lu tuh juga naikin dong. Lu.
Kepekaan lu di bawah standar tau gak?
Lu cowok main kode-kodean ya.
Heran tinggal ngomong aja ribet banget sih lo.

Butuh yang namanya peka.
Jadi lu harus peka.
Lagian kode-kode kan romantis.
Ya udah perhatiin dong dengan baik.
Apa yang berubah?
Duh, gimana nih gue telepon Rara gak diangkat.
Sama gue juga gak bisa hubungin si Rara.
Cari ke mana dong?
Gimana sih tuh anak?
Lu mau ngapain datang ke sini?
Lo mau ajak kita balapan lagi?
Atau lo semua di sini mau cari gara-gara lagi sama kita?
Eh, kalian semua ini toh jangan terlalu negatif thinking dolo.
Katorang datang ke sini cuma mau datang tanya tentang kalian punya kawan Rara itu.
Kalian semua sudah ketemu tidak?
Rara nggak bisa dihubungin.
Kalian sendiri udah ngomong belum ke Davin?
Kita juga belum ketemu sama si Davin.
Padahal kita semua udah nyamperin ke rumah si Davin.
Kalian ini jangan-jangan belum datangi rumahnya.
Hah?
kasiat mereka tuh jangan diturunkan

kurus ada siap semua katanya
jadinya berusaha nigip banget

Thank you.

Nanti kalau ada anak IPS ngebuntutin opa gimana?
Aman kok sayang, udah kamu tenang aja.
Nah, sekarang kita harus ke Taman Aglonema.
Karena tadi Opa udah janji sama Rifki untuk ngerencanain next step kita harus gimana.
Ya udah, Rara ganti baju dulu ya.
Gak usah ya, gak ada waktunya, gak cukup.
Terus kamu gini aja, terus pakai kayak gitu.
Nanti kalau Opa Davin masuk angin gimana?
Kan ada kamu.
Yang bisa kasih kehangatan.
Dengan pelukan kamu.
Ra, mulai sekarang kita harus berjuang demi hubungan kita.
Ya Opa harus kuat dong.
Masuk angin doang gak ada apa-apanya dibanding nanti sakit hatinya opa.
Rara jadi makin.
Papa juga gak mau kehilangan Rara.
Kita udah gak ada waktu.

Udah.
Ayo, Bu.
oke aku nunggu
Alah, suka ya?
Enggak, demek-demek aja liat muka lo.
Tuh kan, Pak.
Kuping lu sepeng sendiri tau.
Heran gue.
Biasa aja botol kecap.
Oh, suka Pak katanya.
Eh, ada satu lagi.
Perhatiin dong, apa yang berubah?
Jemput ah temen lo.
Gak ada kan?
Temen lu aja gak tahu. Temen lu nih.
Suruh naikin lagi dong kapasitas pekaannya gitu loh.
Ya udah perhatiin apa yang berubah.
Helm? Lu ngapain beli helm segala, botol kecap?
Eh, ini tuh malah bentuk apresiasi gue sama lo.
Bentuk perhatiannya gue sama lo.
Ya lu kan gak suka pakai helm gue yang merah tuh.
Helm yang itu loh, Fa, yang sering lu pakai, Fa.
Yang merah, ya kan? Tau kan?
Enggak kan perasaan ya?
Suka modus, Fa. Dia sampai bilang gue.
Helm buluk banget nih, macet nih, macet.
wah dia bilang kayak gitu jangan sembarang ngomong
Yang gua bukain selalu.
Udah ya, udah.
Udah debatnya udah? Hah? Udah?
Kalian gak sadar apa masih ada manusia di sini?
Oh, gue kira nyamuk.
Dengan Mbak Liva ya, Mas?
Iya Pak, benar sekali.
Guys, ojol gue udah dateng.
Kalian jangan ribut-ribut ya, nanti bucin.
Eh, dia kegeeran.
Udah ya. Hati-hati ya, Pak, bawanya. Bye, Bucin. Udah, Mbak? Udah.
udah mbak udah